Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.
Selain merupakan kota modern yang padat, DKI Jakarta memiliki gugusan pulau dengan laut biru dan pasir putih nan mempesona.
Salah satu destinasi favorit di Kepulauan Seribu adalah desa wisata Pulau Untung Jawa.
Perjalanan menuju Pulau Untung Jawa memakan waktu 30 menit menggunakan kapal cepat dari Dermaga Marina Ancol atau Pelabuhan Kali Adem Muara Angke, Jakarta Utara.
Dan sekitar 30 menit menggunakan kapal dari Pelabuhan Tanjung Pasir, Tangerang.
Pulau seluas 40 hektar yang dihuni 2.000 jiwa ini menawarkan berbagai destinasi wisata yang mempesona, termasuk keindahan bawah lautnya.
Nah, ini saya baru tiba di Pulau Untung Jawa saat ini dari dermaga menuju
Ke pusat kota.
Nah, para pengunjung tidak perlu khawatir karena Pulau Untung Jawa sudah mendapatkan sertifikasi cleanliness, health, safety, dan environmental sustainability.
Untuk menjamin keamanan dan kenyamanan para wisatawan.
Di Pulau Untung Jawa, sepeda menjadi moda transportasi yang paling praktis dan nyaman untuk berkeliling dan menyapa desa.
Saya pun menyewa sepeda.
Dengan tarif Rp50.000 per hari.
Pesona Pulau Untung Jawa menjadikan tempat wisata ini spot berfoto yang sangat keren.
Bukan hanya pantai dan laut, wisatawan bisa mendapatkan latar belakang foto yang unik seperti di Kampung Jepang yang dihiasi beragam ornamen khas Jepang.
Sinar matahari yang cerah dan arus laut yang tenang menjadi suasana yang pas untuk bersantai di Pantai Sakura.
Wisatawan yang ingin menguji adrenalin bisa mencoba berbagai permainan air seperti donut boat atau banana boat.
Bukan hanya di permukaan, keindahan alam Pulau Untung Jawa bisa ditemukan di Taman Nemo yang berjarak 50 meter dari Pantai Sakura.
Wisatawan bisa snorkeling untuk menemui ikan biru atau Nemo bermain di tengah terumbu karang.
Pulau Untung Jawa juga mengusung konsep wisata ramah lingkungan berkelanjutan.
Di sini, wisatawan bisa mengunjungi hutan mangrove yang terbentang seluas 4 hektar untuk menanam pohon bakau dengan tarif mulai Rp20.000.
Menurut Kepala Desa Rusli, Pulau Untung Jawa mendapat dampak positif sejak ditetapkan sebagai salah satu desa wisata terbaik di Indonesia.
Dalam Anugerah Desa Wisata Indonesia atau ADWI 2021.
Dampaknya banyak sekali, terutama itu peningkatan dari sumber tenaga kerja ya, dari sektor.

Sudah disertifikasi wisata yang berkelanjutan yang notabene itu akan kita wariskan ke anak cucu kita.
Lelah setelah seharian bertualang, saya memutuskan menginap di sebuah homestay Pulau Untung Jawa.
Pulau ini mempunyai 220 kamar homestay yang dimiliki 51 warga lokal.
Untung Jawa mulai dari Rp300.000 per malam.
Pada acara ADWI 2021, Pulau Untung Jawa berhasil menjadi juara ketiga untuk kategori homestay terbaik.
Homestay ini protokol kesehatannya selalu ada siap sedia.
Seperti dispentan, sanitizer, tempat cuci tangan, dan di dalam kamar itu ada masker cadangan.
Sejak menang saya ada penambahan karyawan.
Setiap hari biasanya itu selalu ada yang masuk.
Jadi saya kewalahan sendiri.
Biasanya kan saya 4 pintu tuh sendiri megang masih bisa.
Hari mulai sore, waktunya mencari makan.
Makanan khas Pulau Untung Jawa adalah keripik sukun.
Keripik ini dibuat dari buah sukunduri yang dipanen oleh warga lokal.
Rasanya yang renyah dan gurih membuat keripik sukun menjadi incaran wisatawan. Lebih enak ya kalau
Bukan hanya wisata alam, para pengunjung juga disuguhi berbagai pernak-pernik buatan lokal.
Yang dapat mendorong potensi ekonomi kuliner, fashion, dan kria di Pulau Untung Jawa.
Yuk beli kreatif lokal untuk mendukung mereka sekaligus bangga buatan Indonesia.
Dalam kunjungannya, Menparekraf Sandiaga Uno memberi apresiasi kepada seluruh potensi wisata Pulau Untung Jawa dalam sebuah pantun.
Indah daya tarik wisata di sini.
Pantai Panjang Sakura adalah salah satunya.
Artinya terus jaga kelestarian Pulau Untung Jawa ini.
Agar jadi tujuan para wisatawan mancanegara.
Pulau Untung Jawa menjadi alternatif wisata di ibu kota Jakarta yang dapat membantu perekonomian lokal.
Terutama sektor pariwisata yang merupakan salah satu penopang.
Anda bisa mengunjungi agen travel daring untuk memeriksa tiket kapal jika ingin menyapa desa wisata Pulau Untung Jawa.
Ingat wisata, ingat di Indonesia aja.
Dapatkan inspirasi wisatamu di indonesia.travel.